Tidak hanya permukiman warga, hujan deras sejak Jumat dini hari juga mengakibatkan sejumlah ruas jalan di Jakarta terendam banjir.
Salah satunya di Jalan Lingkungan Tegal Alur, Kalideres, Jakarta Barat.
Tingginya air membuat sejumlah pengendara motor terpaksa dievakuasi warga menggunakan perahu buatan.
Pada Jumat pagi, jalan lingkungan Tegal Alur Kalideres, Jakarta Barat terendam banjir.
Ketinggian air bervariasi mulai dari setengah meter hingga 1 meter.
Akses jalan untuk sementara tidak bisa dilintasi.
Sejumlah kendaraan roda 2 yang nekat menerobos banjir mengalami mati mesin.
Para pengendara pun terpaksa dievakuasi warga menggunakan perahu buatan.
Banjir setinggi 50 cm hingga 1 meter juga merendam akses jalan Kamal Raya Muara Kalideres dari arah Tegal Alur menuju Kamal Muara.
Akibat banjir, akses jalan hanya dapat
Dilintasi kendaraan besar saja seperti truk.
Sementara kendaraan roda 2 banyak yang mengalami mati mesin akibat nekat menerobos banjir.
Menurut warga, banjir terjadi setelah hujan deras sejak Kamis malam.
Kemasukan air ini banjir, parah.
Saya baru mau penyeberangan doker sini.
Artinya ini kendaraan roda 2 tidak bisa melintas, Bang, ya?
Hujan yang nggak berhenti-berhenti dari kemarin tuh.
Belum lagi malam, tiban lagi.
Gede, udah kira banjir parah udah.
Hujan deras juga membuat Jalan Raya Cakung, Jakarta Timur terendam banjir.
Pada Jumat pagi, banjir dengan ketinggian sekitar 40 cm merendam jalan raya sepanjang 1 km.
Akibatnya, kemacetan panjang kendaraan terjadi dari arah Pulo Gebang, Jakarta Timur.
Menuju Cilincing, Jakarta Utara dan sebaliknya.
Sementara di Jalan Raya Kelapa Hibrida, Kelapa Gading, Jakarta Utara,
Ketinggian banjir mencapai 70 cm pada Jumat pagi.
Kendaraan roda 4 masih bisa melintas, namun tidak dengan kendaraan roda 2.
Petugas PPSU Kelurahan Pegangsaan 2 menyebut
Selain diakibatkan curah hujan tinggi,
Banjir juga disebabkan oleh saluran air dan kali yang sudah tidak mampu menampung air.
Untuk mengatasi banjir, sejumlah rumah pompa dikerahkan.
Bang, sini Bang? Kurang lebih 50 cm kurang lebih.
Ya? Motor sebagian agak mogok, mobil lancar.
Tapi bagian sana benar-benar udah ditutup Pak ya, jalanan Pak ya? Sudah.
Ini udah ditutup sejak pagi.
Karena kedalamannya lebih dari 50 cm.
Untuk penyedotan kayaknya sih, karena penuh semua.
Itu kita sudah ada penyedotan.
Oh, kalinya penuh semua, Pak ya? Luber semua.
Juga tumpahan dari kali.
Sudah ada jurnalis Kompas TV Gracia Adur.
Yang akan melaporkan dari Kelapa Gading, Boulevard Raya, Jakarta Utara. Gracia.
Bagaimana kondisi banjir pada siang hari ini?
Apa saja upaya yang dilakukan agar banjir surut?
Tadi ketika saya memasuki ke kawasan Kelapa Gading Boulevard,
Ini tadi di area ruko.
Ini banjir sudah mencapai 30 hingga 50 cm.
Bisa Anda lihat di belakang saya, Gladys dan juga saudara.
Ketinggian banjir masih terjadi.
Kalau tadi dilaporkan ada 70 cm.
Ketinggiannya kini sudah mencapai 30 hingga 50 cm, saudara.
Semakin ke dalam, ini situasi banjir ini sudah semakin tinggi.
Nah, tadi diinformasikan juga.
Untuk di kawasan Jalan Kelapa Hibrida Raya.
Ini di sisi sebelah kiri saya.
Ketinggian banjir ini sudah mulai surut.
Tadi ada sekitar 50 cm, sekarang sudah surut sekitar 30 cm.
Artinya sudah ada kendaraan roda 4 dan juga roda 2.
Yang sudah mulai berani untuk melakukan.
Untuk melintas di kawasan Kelapa Hibrida Raya, saudara.
Dan tadi kami juga menanyakan ke beberapa warga.
Yang memang tinggal di area Kelapa Gading ini.
Kalau di area jalan raya ini.
Ketinggiannya sekitar 30 hingga 50 cm.
Tetapi kalau di dalam area perkampungan.
Ini ketinggiannya masih mencapai 70 cm, saudara.
Sehingga dari banyak warga yang tinggal di situ.
Itu masih belum berani untuk meninggalkan rumah.
Nah, tadi diinformasikan area perkampungan tersebut.
Yang ketinggiannya masih mencapai 70 cm adalah.

Dan sampai hari ini mereka pun juga masih menunggu.
Adanya bantuan dari Pemprov DKI Jakarta.
Yang juga masih belum datang ke area perkampungan ini, saudara.
Tadi diinformasikan oleh warga yang tinggal di area Kelapa Gading.
Tidak hanya di kawasan RT 3 dan RW 10 saja.
Tetapi ada sekitar 10 RT yang juga terkena banjir, saudara.
Ini sudah diselimuti oleh banjir yang cukup tinggi.
Ada sekitar 70 cm, saudara.
Nah, apa penyebab dari banjir ini, saudara?
Kalau menurut pantauan kami, Grace dan juga saudara,
Ini kalau banjir dengan durasi sekitar 3 jam saja.
Ini Kalisunter airnya sudah mulai meluap.
Apalagi dengan intensitas curah hujan.
Bisa dilihat bahwa dari hari Jumat.
Dini hari tadi hingga sekarang sudah menunjukkan.
Ini Kalisunter airnya meluap sehingga tidak dapat menampung lagi air banjir.
Nah, maka apa saja upaya yang sudah dilakukan tadi?
Di ujung Jalan Kelapa Gading Boulevard.
Ini saya melihat sudah ada dari Dinas Sumber Daya Air.
Untuk menyedot air-air di Kalisunter.
Agar banjir di kawasan Kelapa Hibrida Raya ini bisa masuk ke Kalisunter.
Dan bisa membuat banjir ini semakin surut, saudara.
Nah, itu saja upaya yang baru dilakukan.
Tapi kalau tadi saya tanya ke warga yang memang sudah tinggal 10 tahun di sini.
Belum lihat ada sedikit pun upaya perbaikan dari pemerintah.
Seperti perbaikan tanggul di kawasan Kalisunter ini.
Sehingga 10 tahun ia tinggal di sini.
Meskipun intensitas hujannya ini dengan durasi 3 jam.
Air selalu meluap di kawasan Kecamatan Cilincing, Jakarta Utara. Glenis.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Gracia Adur atas laporan Anda.